Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera.
Keadaan yang relatif cukup.
Maupun kami di Nasdem ini.
Tugas kita bersama untuk.
Baik untuk pemilihan anggota legislatif.
Sebagai sebuah mekanisme yang telah ditetapkan.
Dalam kehidupan politik kenegaraan.
Inilah hasil pemilu yang harus kita terima.
Benar bahwa terdapat berbagai macam catatan.
Bahkan.
Gugatan atas pelaksanaan pemilu.
Yang ke-13 dalam sejarah kehidupan politik kita ini.
Tidak kurang dari kalangan aktivis.
Dari berbagai kelompok masyarakat sipil.
Turut menjadi bagian dari suara-suara tersebut.
Bahwa harus terus berlangsung evaluasi.
Hingga diskursus yang tidak berkesudahan.
Dalam upaya memperbaiki sistem pemilu.
Namun, kehidupan politik harus terus berlangsung.
Kita harus terus berdialektika.
Di dalam dinamika politik yang tengah berjalan.
Suka atau tidak suka.
Sepakat atau juga tidak bersepakat.
Sebab hajat hidup bangsa ini harus tetap diperhatikan.
Kenyataan politik hari ini adalah bahagian dialektika.
Sebab demokrasi pada kenyataannya.
Bagi berbagai bentuk perbaikan.
Atau bahkan penyelewengan terhadap praktek kekuasaan itu sendiri.
Yang paling penting adalah bagaimana komitmen kita sebagai kaum Demokrat.
Tidak pernah berhenti berupaya memperbaiki.
Demi terciptanya kehidupan politik dan kekuasaan.
Yang mencerdaskan kehidupan warganya.
Berangkat dari pemikiran di atas.
Partai Nasdem menyampaikan sikapnya.
Terhadap hasil pemilu tahun 2024 seperti berikut ini.
Menerima hasil pemilu tahun 2024.
Yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2024 yang lalu.
Baik pemilihan anggota legislatifnya.
Maupun pemilihan presiden dan wakil presiden.
Partai Nasdem mengucapkan selamat.
Kepada seluruh partai politik.
Peserta pemilu legislatif tahun 2024.
Yang telah mengikuti kontestasi pemilihan presiden.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat.
Kepada pasangan Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pemenang Pilpres tahun 2024.
Tiga, atas berbagai catatan yang ada.
Partai Nasdem tetap berkomitmen untuk senantiasa berada.
Dalam kehendak yang terus-menerus.
Berupaya memperbaiki kehidupan demokrasi.
Nasdem akan selalu siap.
Terbuka serta telah menjalin komunikasi.
Dan korespondensi dengan berbagai kelompok masyarakat sipil.
Akademisi, para tokoh, cendekiawan, guru besar.
Hingga media sebagai pilar demokrasi.
Keempat, guna mewujudkan komitmen tersebut.
Keempat, Partai Nasdem menyadari bahwa.
Partai politik hanyalah satu dari sekian pilar demokrasi.
Tidak saja membutuhkan otoritas yang kuat.
Akan tetapi juga praktek check and balance yang sehat.
Selain perlu membangun sistem politik dan kekuasaan yang sehat,
Kita juga membutuhkan kecerdasan politik warga negara yang kuat.
Kelima, Partai Nasdem mengajak seluruh komponen bangsa.
Untuk senantiasa mengutamakan kepentingan bangsa.
Di atas kepentingan golongan atau kelompok.
Di dalam upaya mencari keadilan pasca pemilu.
Demikian pernyataan ini disampaikan.
Senantiasa memberikan kekuatan kepada bangsa ini.
Dan terus-menerus meningkatkan diri di masa depan.
Jakarta, 20 Maret tahun 2024.
Surya Paloh, Ketua Umum. Terima kasih, Ketua Umum.
Sudah menyampaikan butir-butir pernyataan sikap Partai Nasdem. Sekarang kami
Silakan lima penanya ya. Nah, jadi lima petanya sesuai dengan sikap Nasdem lima. Pertama sebutkan dari.
Media mana? Ya, selamat malam Pak Surya Paloh. Saya Dita dari JPNN, izin Pak bertanya, untuk Partai Nasdem sendiri ketika Pak Prabowo terpilih dan mengajak Nasdem untuk bergabung di koalisi,
Apakah akan bergabung ke koalisinya Pak Prabowo?
Dan yang kedua untuk selanjutnya.
Langkah dari Timnas Amin sendiri?
Akan mengajukan gugatan ke MK.
Bagaimana Nasdem apakah mendukung untuk
Apakah Nasdem akan turut mendukung hak angket, Pak, di DPR?
Kalau sama pertanyaannya cukup diwakili ya.
Terima kasih Pak Surya, Kakak Willy, dan teman-teman sekalian.
Pertama, saya Irfan dari wartawantirto.id.
Tadi juga menekankan apa yang disampaikan teman saya Dita.
Tadi disampaikan oleh Pak Surya, menerima hasil.
Lalu pertanyaan kedua adalah dari PKB, Nasdem.
Dan PKS Timnas Amin.
Kemarin sudah berkumpul dan ketiganya saya lihat sudah bersikap sama.
Akan menyiapkan Pak Anies untuk DKI 1.
Yang juga merupakan salah satu kandidat dari Partai Nasdem.
Yang ketiga, atau sudah cukup?
Kalau yang Pilpres kan Timnas Amin besok akan maju.
Tapi kalau untuk di pileg, kalau dari Nasdem sendiri.
Sama juga menegaskan lagi kan tadi Partai Gerindra juga bilang.
Kalau udah komunikasi dengan 01 dan
3 dan dapat isyarat baik dari banyak partai politik.
Soal kebersamaan dan akan satu visi misi gitu di pemerintahan selanjutnya.
Pertanyaannya bagaimana nasib koalisi ya?
Pada pemerintahan baru ya.
Saya pikir bukan prioritas utama bagi Nasdem.
Kemungkinan tetap bergabung maupun tidak bergabung itu.
Sama posisinya hari ini.
Jadi ini saya ingin bertegas.
Tidak merupakan prioritas untuk segera bergabung.
Harapan dari Nasdem tentu.
Pemilu ini tentu kita harapkan menghasilkan.
Pemerintahan yang lebih hebat, lebih kuat, lebih solid, lebih mantap.
Itu harapan yang jelas dari Nasdem.
Jadi ini untuk menjawab hal yang pertama.
Kawan-kawan yang besok akan mengajukan.
Katakanlah dari Timnas Amin.
Untuk upaya mencari keadilan.
Dari sesuatu yang kita anggap perlu untuk dilakukan.
Saya pikir itu tetap harus berjalan sebagaimana mestinya.
Saya berbicara dengan saudara semuanya.
Dengan bahasa kita dalam komunitas pers.
Ada keterus terangan, ada spontanitas.
Partai Nasdem yang relatif masih amat terbatas.
Kalaupun Nasdem mendorong hak angket itu.
Ada hak konstitusional yang dimiliki oleh seluruh anggota dewan.
Oleh Nasdem atau siapa pun.
Dalam kondisi pada saat ini di Dewan.
Ini perlu kita pikirkan bersama.
Kenapa? Demokrasi yang ada pada saat ini.
Tidak lagi mengedepankan ajas musyawarah dan mufakat.
Ketika kita berhadapan dengan suara yang terbanyak,
Agar tidak memakai bahasanya penuh dengan eufemisme.
Sebenarnya.
Dipergunakan, dipakai di dewan.
2024 ini.
Seakan-akan ada hal yang extraordinary.
Oke. Nah, kenapa?
Nasdem juga mengikutinya dengan cermat.
Kenapa tempua bersarang rendah?
Jadi ini pepatah ini ada apa kok luar biasa?
Tapi concern Nasdem itu adalah

Persatuan nasional itu di atas kepentingan pemilu ini sendiri menurut saya.
Jadi kami serahkan pada kawan-kawan.
Amat sangat menaruh rasa simpati.
Kami lihat dulu satu persatu.
Bukan Nasdem sebagai partai terbesar.
Mengambil inisiatif untuk menggulirkan hak angket.
Sejauh mana progresnya berjalan?
Perolehan suara yang tidak nomor satu.
Yang mendapatkan suara dan kursi paling banyak.
Ada. Apa itu? Menolak.
Sekali lagi demi kepentingan persatuan nasional.
Berbagai hal-hal yang perlu kita perbaiki.
Ada Anies, ada Sahroni ini.
Komunikasi dengan partai-partai lain.
Agar komunikasi politik ini cair.
Agar benar-benar komitmen kebangsaan kita.
Kita harus berupaya ke arah itu.
Satu dan dua di antara kita.
Atau teman-teman, kakak-kakak.
Bisa tanya ke pribadi.